Tahun ini, Indonesia dan Inggris merayakan 70 tahun hubungan diplomatik antar kedua negara.
Salah satu bentuk perayaan yang dilakukan adalah kampanye Great Friendship yang dicanangkan Kedutaan Besar Inggris di Indonesia.
Beragam agenda akan dilakukan di Indonesia dan Inggris untuk mengedukasi masyarakat mengenai kerjasama antar kedua negara.
Dalam rangka perayaan ini juga pemerintah Inggris juga telah mendigitalisasi manuskrip Jawa kuno yang ada di perpustakaan Kerajaan Inggris.
Dan memberikan akses penuh bagi warga Indonesia untuk mempelajarinya.
Adapun manuskrip tersebut tidak akan dipulangkan.
Peluncuran peringatan 7 dekade hubungan kedua negara dibuka resmi oleh Duta Besar Inggris untuk Indonesia.
Muazzam Malik dan Wakil Menteri Luar Negeri Indonesia Abdurrahman Fakhir.
Selama 70 tahun Indonesia dan Inggris menjadi mitra kerjasama di sejumlah area strategis di antaranya pendidikan, lingkungan hidup, dialog lintas agama, serta perdagangan dan investasi.
Kedua negara juga memiliki kerjasama yang dekat di sektor industri kreatif.
Pertahanan, dan energi.
Yang penting adalah untuk meningkatkan, sudah ada banyak kemajuan, sudah ada hubungan erat di berbagai bidang. British Chamber of Commerce memperkirakan ada 1 juta lapangan kerja yang diciptakan oleh perusahaan-perusahaan Inggris di Indonesia. Ini banyak ya, ini besar sekali dampaknya atas perekonomian Indonesia, sangat bagus. Sudah ada kerja sama di bidang bermacam-macam, tetapi saya kira untuk masa depan masih ada banyak.